Para pemuda Kelurahan Kayu Merah, Kecamatan Ternate Selatan, Kota Ternate, Maluku Utara,
Punya tradisi membangunkan warga untuk sahur.
Setiap malam mereka berkeliling kampung dengan membawakan lagu kasidah menggunakan bahasa daerah.
Biasanya mereka mulai bergerak sekitar pukul 2 hingga pukul 4 pagi.
Alat-alat yang digunakan seperti organ, rebana, gitar, dan tak ketinggalan sound system.
Sehingga menghasilkan suara yang terdengar syahdu.
Bisa meramaikan, artinya ada nuansanya, ada momen-momen untuk bagaimana kita saling membangunkan para warga.
Yang saat ini sementara lagi tidur untuk segera untuk menyiapkan sahur dan lain sebagainya.
Di Indramayu, Jawa Barat, hampir setiap dini hari selama Ramadan,
Sejumlah remaja di Desa Tambi, Kecamatan Sliyeg, melakukan tradisi obrog.
Ya, mereka berkeliling kampung, membangunkan warga agar bersiap untuk sahur.
Dan mengenakan kostum kesenian khas berokan seperti karakter buta-butaan atau tokoh raksasa dan kostum unik lain.
Biasanya mereka mulai berkeliling melakukan kegiatan obrok-brokan ini.
Atau 2 dini hari hingga mendekati waktu sahur.
Meski dilakukan tanpa imbalan, mereka mengaku senang turut berpartisipasi.
Melestarikan kesenian khas Indramayu.
Ada superhero di dalam masjid?
Inilah Danar Wijanarko yang memerankan tokoh Spider-Man.
Di Masjid Istiqomah di Grogol, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Kegiatan ini dilakukan dari masjid ke masjid di Sukoharjo.
Untuk membangkitkan kembali semangat anak-anak menunaikan ibadah puasa.
Dan giat mengaji pada Ramadan seperti sebelum pandemi COVID-19.
Cara yang dilakukan antara lain dengan berbagi kisah tentang para nabi.
Serta membagikan Al-Quran, buku cerita, dan juga takjil kepada anak-anak.
Hero idolanya aja ternyata tahu tentang agama dan mengajarkan tentang ibadah.
Kenapa mereka tidak mengikuti?
Harapan kita adalah semakin semangat untuk itu meramaikan lagi TPA.
Kegiatan ini direncanakan terus dilakukan hingga menjelang Lebaran nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.